Dan menyimpannya di hati yang terdalam.
Tapi saya manusia biasa, Retno.
Punya keinginan untuk memiliki istri lagi setelah kamu meninggal.
Saya tidak melakukan hal yang salah, bukan?
Itu artinya Mas tidak mencintai saya lagi.
Sehingga Mas meminta bantuan paranormal untuk memberi penangkal dalam rumah Mas.
tetapi mes bisa memandu nyawanya
Aduh.
tapi mes di luar negara tidak berada di sommelier
Aku adalah.
Utusan Sadan Sakti. Aku datang untuk
Memusnahkan kau. Tidak ada yang akan bisa memusnahkan.
dan politiques yang memb takutlah
Sekarang saatnya aku akan memusnahkan kau.

Tubuhku lemah sekali.
Sekarang Mas yakin saya bisa menampakkan diri di hadapan
Mas. Orang bisa membunuh raga saya, tapi tidak.
Saya. Mas tidak perlu heran dengan kemunculan saya. Saya ingin
Mencari dalang pembunuhan saya.
Untuk menuntaskan dendam saya.
Pembunuh kamu adalah Kamto.
Dia sudah menjalani hukumannya.
Kamu tidak perlu menuntaskan dendam kamu itu.
Saya sedih jika roh kamu gentayangan seperti ini.
Dan menampakkan diri di depan orang lain.
dan menjaga diri
Kembalilah ke alam kamu.
Hiduplah dengan tenang.
Saya tidak akan pernah tenang jika dalam hidup Mas ada wanita lain yang menjadi istri Mas.
Sebesar apa pun cinta kita, kita tidak mungkin
Kehidupan kita sudah berbeda. Saya masih mencintai.
Kamu dan menyimpannya di hati yang
Terdalam. Tapi saya manusia.
Retno. Saya punya nafsu.
Punya keinginan untuk memiliki istri lagi setelah kamu meninggal.
Saya tidak melakukan hal yang salah, bukan?
Itu artinya Mas tidak mencintai saya lagi.
Sehingga Mas meminta bantuan paranormal untuk memberi penangkal dalam rumah Mas.
Mas tidak ingin saya hadir dalam kehidupan Mas sekarang ini.
Saya mohon pengertian kamu, Retno.
Kita tidak bisa menolak takdir.
Begitu pula dengan perkawinan kita yang seumur jagung.
Semua ini bukan kemauanku.
Juga bukan kemauan kamu.
Tapi ada orang lain yang menginginkan saya mati.
Sehingga kamu bisa menikah lagi dengan wanita lain.
Kamu menuduhku sebagai dalang dalam pembunuhan terhadap kamu.
Saya tidak menuduh.
Saya hanya merasa antara Mas dengan istri Mas adalah dalang pembunuhan saya.
Itu artinya kamu menuduhku sebagai dalangnya.
Sampai hati sekali kamu menuduhku seperti itu.
Alam baru saja menyaksikan ucapan Mas.
Katakan pada saya, Mas.
Apa Mas mengenal laki-laki yang membunuh saya secara dekat?
Sama sekali saya tidak mengenalnya.
Itu pun dari Letnan Handoko.
Saya percaya Mas bukan dalangnya.
Kalaupun nanti terbukti Mas Dalang.
Saya tetap pada keputusan saya.
Bunuh dalang yang telah membunuh saya.
Perasaan tadi aku melihat bola api yang memecahkan jendela kamar.
Tapi ke mana pecahan kacanya?
Apa tadi aku cuma bermimpi?
Kejadian itu nyata.
Aku belum tidur sewaktu peristiwa itu terjadi.
Jadi.
Papa juga berharap.
Begitu.
Tapi sudah jam 12.
Gini.
Tempatnya Sadeng Sakti itu kan jauh, Pak.
Kira-kira siapa orang ini?
Yang jelas, ada yang tidak suka dengan Papa.
Atau ada laki-laki lain yang mencintai Erna.
Papa dan Mama sudah tidur apa belum ya?
Sebaiknya aku tanyakan mereka.
Apakah Mas Henry perginya pamit?
Ya, karena cintanya bertepuk sebelah tangan.
Ia melakukan berbagai cara.
Agar hidup Erna.
Erna tanpa sadar berbicara pada orang lain.
Yang membuat orang lain itu tersinggung.
Sepertinya tidak mengenali anak sendiri.
Erna itu punya budi pekerti baik.